Ayam gua mesti balik. Kalau kagak, kagak bisa. Ngajar si Mahmud. Dun, ngapain lu kemarin? Itu ada.
Lu tuh, ayam gua si Jalu diambil. Apa hubungannya ayam sama si Mahmud? Dia belain si Sobari yang so jagoan.
Nantangin gue. Pada sok jagoan apa? Belum tahu siapa lu. Kayaknya sih, cuma gua kagak bakal tinggal.
Diem sebelum ayam gua dibalikin secara utuh. Bah, udah deh, Bah, nggak usah. Iya, maksud saya ini begini.
Naik Mercy yang si Sulam yang dulu tuh. Yang udah dilempar sama yang punya itu karena nggak ada tempat lagi di.
Rumahnya dilempar ke si Sulam. Nah, itu tuh yang lo naikin. Umi, lagi-lagi keluarga Haji Sulam. Kenapa
Kagak apa-apa, Rom. Gue mah kagak tersinggung.
Sama omongannya Umi. Kalau si Sulam dengar juga palingan dia cengir aja. Dia pan tahu Umi.
Lo udah agak kendor dikit. Iya, kan yang gue ngomongin bener kan? Bu Haji, kalau masalah naik
Mercy mah, jangankan yang 4 pintu, yang 3 pintu 12 jendela aja ya mah sering. Mercy apaan tuh?
Tiga pintu, 12 jendela. Bis Mercy akap antar kota, antar provinsi. Ya udah, ayo berhentiin taksi dulu ya. Ya, makasih ya, Cing ya. Ya. Makasih ya, Cing ya. Ayo.
Janji emak gak bakal bikin pikiran lu bertambah lagi ya. Ma.
Ini semua salah Roh. Karena Roh gak jaga-jaga.
Iya, Roh, tapi lu juga jangan stres ya. Kalau lu stres, kasihan bayi lu.
Iya roh ya. Lu buang dah tuh pikiran lu yang bukan-bukan. Jangan apa-apa lu masih.
Di hati. Emang lu nggak sayang nih sama bayi yang ada di kandungan lu nih? Rum sayang, Bang.
Makanya lu jaga dah nih baik-baik. Baik kita, anak kita. Nggak usah bikin perkara dah yang bikin lu stres ya.
Iya bang, Roh juga nggak mau nyusahin semua orang. Lo juga, Rob. Lagi sakit-sakit, malah nganterin Mpok ke sini.
Poro dia kenapa dia sakit lagi, Rob?
Kalau dia pendarahan, Rek. Kandungannya lemah.
Sekarang dokter meminta untuk Mpok Rodia istirahat.
Insya Allah Poro dia gak kenapa-napa ya Rob ya.
Iya, Re. Doain ya, Mpok sama bayinya selamat, sehat walafiat.
Amin, Rob. Iya, pasti aku doain kok.
Ya, salam untuk Porodia dan semuanya ya.
Nyari. Udah dulu ya.
Iya, dapat salam dari Rere.
Katanya selalu didoain biar Empok sama yang di dalam nih selalu sehat.
Nanti kalau lo ketemu sama Rere.
Sampein terima kasih Mpok sama dia ya.
Lu ngapain sih di mari di rumah orang kayak begini? Ayo balik.
Balik, balik, balik, balik.
Pulang gimana sih? Udah siang, udah siang.
Pokoknya gue kagak mau pulang sebelum si Jalu dipulangin.
Ayam dibalikin, tapi ini udah siang, mendingan juga balik cari duit.
Jalu aja dipikirin, heran gua sama lu.
Ayam gua mesti balik.
Ajar si Mahmud.
Dun, ngapain lu kemari?
Itu adek lo tuh.
Ayam gua si Jalu diambil.
Apa hubungannya ayam sama si Mahmud?
Dia belain si Sobari yang sok jagoan mau nantangin gua.
Sok jagoan apa?
Belum tahu siapa lo.
Cuma gua kagak bakal tinggal diem sebelum ayam gua dibalikin.
Udah deh, Bah.
Gak usah ikut campur.
Ini urusan si Mahmud.
Nanti tambah berabe urusannya.
Yaelah Pak Haji.
Kalau nggak terima ya nggak apa-apa.
Ayah juga udah mau pulang.
Makasih. Mahmud!
mana sih itu orang
Pulang, pulang, lu pulang aja sendiri.
Pintunya dikunci dari dalam lagi. Elah, si.
Mahmudnya ada aja. Hidup lagi nyusahin juga.
Mahmud, buka pintunya. Hei!
Bang, Kardun masih ada kagak?
Gua masih di sini.
Pokoknya gua kagak pulang sebelum lu pulangin ayam gua.
Kalau apa-apa terjadi sama ayam gua.
Gua pelintir lu batang leher lu.
Ya, jalu dia mau gue panggang nih.
Ya, kurang ajar lo.
Diam lu, kurang ajar.
Pak Harun.
Pak Kardun.
Percuma Bapak marah-marah.
Ntar masalahnya malah kagak selesai.
Masya Allah, hei.
Lu jangan tendang pintu gue.
Kalau rubuh rumah gua gimana?
Pokoknya demi si Jalu.
Jangan katanya ngerubuhin rumah.
Ngeratain rumah saya bisa, tahu?
Emang lo kira tanah garapan apa?
Bisa lo ratain.
cing udah deh cing buka cing
Cing pintunya. Nanti Abah sama Umi malah dapat masalah. Cing. Si Rum lagi yang minta.
Eh, Bang.
Buka nggak lo?
Waduh, cucian kali digilas.
Buka pintunya, Mut.
Apa gua makan?

Keluar, ha? Sini, sini, sini gua. Pak, Pak, Pak, udah, Pak.
Jangan, jangan, jangan, jangan.
Siniin.
balik dulu ya
Awas lo eh.
Ganggu lagi tuh.
Ame papi mertua gue.
Si Jalu gua bakar.
Dikira takut sama gue.
Sepi banget nih warung.
Pada ke mana yang lain ya?
Wah, pergi nggak ngajak-ngajak.
Udah deh, gue ngelamun juga deh. Kong, gue ikut ngelamun, Kong. Ya lu pada ngelamun, masa gue di
Udah lihat sana muka lo nggak enak. Ada apa sih?
Bu Haji Rodia dibawa ke rumah sakit.
Tadi keluar darah.
Kalau dia pendarahan maksud lo?
Ella kurang tahu, Cing.
Sampai sekarang Laila belum dapat kabar dari mereka, Ci.
Ya Allah, kasihan bener si Rodia.
Mudah-mudahan kandungannya nggak kenapa-napa.